Kita kan bakalan ke Australia.
Kita bakalan berdua seneng-seneng, sayang.
Tapi kamu janji ya kamu gak bakal ngapa-ngapain.
Apa kabar semua?
Udah deh, kamu gak usah basa-basi.
Kamu ngapain datang ke sini?
Aku ke sini ingin membeli saham perusahaan milik kalian.
Aku gak akan ngejual saham aku, Reno.
Iya, bener kamu sayang.
Lagi pula apa untungnya kita jual saham ke dia, ha?
Bahkan lu berdua.
Sama sekali nggak dianggap.
Cuma dipandang sebelah mata.
Apa lo gak mau?
Untuk semua itu.
Siapa yang nelpon ya?
Nomornya gak dikenal.
Ini aku Radit, suami kamu.
Aku gak tahu apa yang lagi kamu rencanain.
Tapi aku minta.
Kamu jauhin keluarga aku.
Jangan deketin mama lagi.
Karena aku gak akan balikan lagi sama kamu.
Belum kenal aku ya dia.
Semakin kamu nolak aku, Raina.
Semakin keras usahaku untuk mendapetin kamu kembali.
Radit, kamu terus terang aja deh.
Sebenarnya apa sih rencana kamu?
Iya, Dit. Coba lu kasih tahu sama kita.
Lo berdua tunggu aja.
Ntar gue kasih tahu rencana gue apa.
Setelah gue berhasil mendapatkan kembali Raina.
Kayaknya dia punya rencana jahat buat kita.
Pokoknya kita harus lebih pintar dari Radit.
Sekarang aku mau pergi sama teman-teman aku ya.
Eh, kamu mau ke mana? Terus aku gimana?
Sayang, kamu di rumah aja.
Aku pergi sama temen-temen cowok aku kok.
Lagi pula kita kan bakalan ke Australia.
Kita bakalan berdua seneng-seneng, sayang.
Tapi kamu janji ya kamu gak bakal ngapa-ngapain.
Apa kabar semua?
udah deh kamu gak usah bahas bahas sih
Kamu ngapain datang ke sini?
Oke, aku terpoin.
Aku ke sini ingin membeli saham perusahaan milik kalian.
Aku gak akan ngejual saham aku, Reno.
Iya, bener kamu sayang.
Lagi pula apa untungnya kita jual saham ke dia?
Hah? Gak bakalan menguntungkan.
Aku udah ngedapetin semua ini dengan susah payah.
Terus aku harus jual ke kamu.
Gak mungkin Reno, kamu buang-buang waktu ke sini.
Aku cuma menawarkan.
Kalau kalian nggak mau,
Kalian yang rugi.
Kamu ngelakuin ini semua untuk mendapatkan perhatiannya Bella, ya kan?
Kamu gak usah naif.
Bella itu gak akan pernah mencintai kamu sampai kapan pun.
Dia hanya mencintai Afif.
Jadi kamu buang-buang waktu kalau ke sini.
Sekarang kamu keluar dari rumah aku.
Aku sudah meminta baik-baik padamu, Cynthia.
Tapi kalau memang ini mau kamu,
Aku akan lakukan dengan caraku sendiri.
Kita lihat ya Cynthia.
Biar waktu yang menjawab.
aku atas disini
Ya udah, Papa pulang sekarang.
Kamu udah membeli cincin ini khusus untuk aku.
Aku harus menghargai pemberian kamu.
Tadi aku udah kasar sama kamu.
Mungkin karena belakangan ini aku lagi.
Banyak tekanan hidup.
Cincin itu bisa aku jual lagi.
Pasangin cincin ini ke jari manis aku.
Atau mungkin kamu hanya sekedar untuk.
Mau nyenengin aku.
Biar aku nggak kecewa.
Kan aku udah bilang sama kamu.
Kalau aku tuh suka sama cincin ini.
Ya udah, pasangin aja.
Kamu jangan bohong.
Aku kenal kamu.
Aku tahu kalau kamu menyembunyikan sesuatu.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Saat aku membeli cincin ini.
Aku juga sudah menyiapkan uang.
Buat pemeriksaan sonogram itu.
Kamu gak bahagia ya?
Aduh, jangan nangis dong.
Ini air mata kebahagiaan, Afif.
Aku bener-bener bahagia.
Kok kamu ketawa sih?
Aku lagi sedih begini.
Ya kamu sih soalnya aneh banget.
Lagi sedih nangis.
Lagi kecewa nangis.
Nangis terus kerjaannya.
Kamu tuh rese banget deh.
Jangan-jangan punya tabung di sini, tabung air.
Ah, tahu ah kamu.
Bercanda. Eh.
kamu jangan bawa din bonded
Gimana?
Belum keluar, tapi kata dokter.
Kandungan kamu baik-baik aja.
Yaudah, kita pulang sekarang yuk, sayang yuk.
Yaudah, yaudah. Tante ke sana sekarang ya.
Kata Alika, Kenzo kondisinya lagi nggak bagus.
Ya udah kamu ke sana ya.
Kamu temenin mereka.
Kamu gak mau ikut pergi?
Gak usah, aku tunggu di rumah aja.
Biar aku temenin Syifa.
Ya udah, makasih ya. Aku pergi sekarang.
Kenzo, kamu jangan nangis terus.
Kakak akan selalu ada di sini.
Udah jangan nangis.
Kenzo gak butuh siapa-siapa.
Udah aja.
Kenzo gak butuh Tante Bella.
Mama Kenzo pergi.
Loh, Kenzo itu bukan tante.
Itu semua karena
Bukan ibu yang baik, Kenzo.
apa yang kamu upahri si nya